Karena yang saya lihat di lapangan, banyak rumah sakit yang tidak memiliki spesialis-spesialis tertentu.
Yang berkaitan dengan misalnya MRI, yang berkaitan dengan cath lab, berkaitan dengan mamogram.
Spesialisnya belum ada, tapi sudah didorong untuk Pak, izin isu lain? Ke sana.
Tahapan proses itu kan sudah hampir selesai semuanya.
MK sudah. Kita harus menghormati putusan MK sebagai sebuah putusan yang final dan mengikat.
Kemudian hari ini juga KPU menetapkan.
Artinya apa? Presiden dan wakil presiden terpilih harus mempersiapkan.
Diri dengan perencanaan-perencanaan yang sudah dikampanyekan.
Untuk masuk nanti setelah pelantikan langsung kerja.
Di pemerintah sendiri akan membentuk tim transisi untuk membantu.
Ini kita itu menyiapkan agar transisinya itu bisa berjalan mulus dan baik.
Sehingga presiden, wakil presiden terpilih bisa langsung bekerja setelah dilantik.
Kalau itu juga diminta dari.
Pak, terkait kesehatan sendiri, Pak. Cara mempersiapkan transisi. PDIP.
Mengatakan bahwa Bapak bukan bagian dari partai PDIP lagi.
Itu tadi, Saudara, pernyataan dari Presiden Joko Widodo yang hadir.
Sempat menjadi sorotan. Presiden sempat menyampaikan atau menjawab pertanyaan soal rapat pleno KPU hari ini.
Presiden bilang bahwa ini artinya tahapan pemilu sebentar lagi usai.